Surat peringatan satu telah diterbitkan bagi sebagian warga di Kampung Luar Batang, Jakarta Utara.
Dan bangunan-bangunan yang berdiri di pinggir muara laut Jakarta tersebut akan segera digantikan dengan tanggul.
Rencana ini bagian dari upaya revitalisasi kawasan wisata bahari di Jakarta.
Berikut laporan koresponden Silvano Haji tentang kondisi terkini dari lokasi yang akan dibongkar.
Lebih dari 500 kepala keluarga bermukim di Kampung Luar Batang, Jakarta Utara.
Dan tidak semuanya nantinya akan direlokasi ke rumah susun yang telah disiapkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Daerah sekitar saya ini nantinya akan digusur atau dibongkar.
Dan beralih menjadi turap atau tanggul penahan air untuk menghindari banjirop.
Dan juga air laut pasang yang nantinya atau biasanya membanjiri daerah sekitar kampung sini.
Tetapi yang menjadi perhatian adalah kondisi saat ini di kampung Luar Batang.
Atau di sekitar muara ini adalah ini seharusnya daerah yang bebas bangunan.
Di 2 meter di belakangnya harusnya adalah turap atau tanggul.
Tetapi saat ini kita bisa lihat sisi kanan kirinya juga sama terisi oleh bangunan liar atau bangunan semi permanen yang ada di sini.
Pak, tentang penggusuran di luar Batang ini, Pak.
Sudah dengar infonya sebelumnya, Pak?
Udah, memang dari dulu, Pak.
Tapi ya kita kan masih bertahan gitu.
Supaya kan kasihan sama masyarakat ini mau taruh di mana.
Nggak ada tempat tertentu kan.
Ya, kabar sekarang katanya ada rumah susun, banyak juga yang nggak mau.
Karena kan pencariannya usahanya di sini.
Ya kalau kita umpamanya di sono, di Marunda ke sono.
Kan otomatis kan biaya banyak.
Ya kan, apalagi anak sekolah.
Anak kita kan di sini pada sekolah semua.
Jadi kalau kita biaya ke sana kemari kan berapa duit.
Kalau cuma pencarian kita hanya cuma 200 ribu sehari kan nggak cukup.
Kebanyakan warga di sini belum mengetahui di mana mereka akan direlokasi.
Tetapi yang jelas penggusuran sudah akan dimulai pada bulan April mendatang.
Pertengahan April tepatnya.
Tetapi sampai sekarang kejelasan masih belum ada.
Bagi warga di kampung.